Razia dilakukan untuk mengantisipasi kembali semerawutnya kondisi pasar Tanah Abang jelang Hari Raya Lebaran.
Bagaimana tidak, Bang Jul kerap dimintai tolong para caleg dan partai.
With your passion, right, and your interest. Exactly. Any
Sosialisasi pasti sudah dilakukan ya oleh Pemprov Jawa Timur kepada jajaran dinkesnya, pelayanan kesehatannya.
Cuman kan dulu di Tarumanagara itu kan.
Tapi mempunyai nilai kepedulian yang luar biasa terhadap penyu khususnya dan lingkungan di sini.
Kemudian pikirin deh anak cucu kita.
Apa sih yang menjadi fokus kurang lebih selama 2 tahun terakhir dalam pelestarian ekosistem laut Indonesia ini?
Sedangkan kan tim tim lain juga jago jago kan waktu itu kan.
Dan itu juga harus bertanggung jawab, nggak.
Jadi mereka melihat, oh kalau konservasi misalnya di Raja Ampat atau di Kaimana gitu ya.
Karena kan emang tujuannya Indonesia Patriots ikut IBL juga tujuannya kan itu ya. Itu dia. Cari.
Ya, tapi ngejalaninnya kan nggak gampang.
Entertain udah, edukasi juga udah. Nah, kita.
Tiba di ruang tamu kediaman, Atikoh kemudian menyapa Sinta.
Terima kasih. Salam sehat.
Oke, Dokter Nadia, dari tiga anak ini apakah mereka semuanya sudah divaksin COVID-19 atau memang belum?
Kalau yang sudah punya pasangan nanti langsung cemburu.
Gak ada pihak yang dirugikan, gak ada pihak yang dirugikan gitu loh kalau ada keputusan-keputusan kayak gitu kan.
Atau gimana posisinya waktu itu?
Kegiatan apa aktivitas di selatan Jawa juga semakin meningkat ya.
Di, ini by the way lu lagi ini kan di hotel ya, Pon ya?
Tadi Kak Difta kan ngomong berarti ngerantau tuh SMA ke Jakarta.
Sementara mereka tinggal di pengungsian begitu.